Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon menyesalkan keengganan Presiden Republik Indonesia.
Menandatangani Undang-Undang MD3 yang telah disahkan dalam rapat paripurna Februari lalu.
Menurut politisi Partai Gerindra tersebut, Presiden Jokowi tidak konsisten.
Melalui media juga ya, bahwa Presiden kabarnya tidak akan menandatangani Undang-Undang MD3.
Tentu ini cukup disayangkan karena di dalam pembicaraan tingkat pertama dan tingkat kedua itu selalu dengan pemerintah.
Bahkan sebelum rapat paripurna mengesahkan RUU tersebut, itu ada pendapat Presiden yang waktu itu diwakili oleh Menteri Hukum dan HAM.
Dan pendapat Presiden ketika itu menyatakan menyetujui.
Ya harusnya kalau misalnya memang presiden tidak menyetujui bilang.
Presiden tidak menyetujui sejumlah hal sehingga tidak perlu disahkan.
Jadi ini masalah koordinasi juga ya.
Lucu, jadi tidak konsisten dengan apa yang dia katakan di dalam sidang paripurna.
Jadi maksudnya setuju atau tidak setuju kan harusnya disampaikan di sana.
Bukan berdasarkan opini publik belakangan.
Kalau misalnya tidak setuju ya terbitkan saja Perpu.
kalau misalnya tidak setuju ya terbitkan saja perbu